Untuk mengetahui kondisi terkini sudah ada Mahardika Utama, koresponden CNN Indonesia dari kawasan Pluit, Jakarta Utara.
Selamat pagi Mahardika, bagaimana kondisi terkini tanggul yang jebol semalam?
Ya, selamat pagi Hanum. Saat ini ketinggian air di kawasan permukiman mewah Pantai Mutiara ini sudah semakin berkurang atau semakin surut.
Ketinggiannya saat ini ketinggian air mencapai 20 hingga 30 cm dan masih ada dua unit mobil pompa lagi yang memompa air untuk mengurangi debit air yang diakibatkan oleh banjir.
Akibat jebolnya tanggul yang ada di dekat apartemen Regata dan juga di dekat apartemen Pantai Mutiara yang menyebabkan puluhan rumah di kawasan permukiman elit ini terendam banjir.
Dan warga sendiri saat ini memang sudah mulai ada yang beraktivitas keluar rumah.
Sebagian lagi sudah mulai ada yang mulai meninggalkan apartemen ataupun juga tempat tinggalnya karena terdampak banjir pada malam hari tadi.
Dan yang paling tampak pada pagi hari ini adalah banyaknya warga yang sudah mulai mengevakuasi kendaraan mereka.
Saya mencatat sudah ada lebih dari 6 kendaraan atau alat derek asuransi yang bolak-balik ke kawasan Pantai Mutiara ini untuk mengambil sejumlah kendaraan yang terendam banjir pada malam hari tadi.
Dan sebagian lagi warga mengevakuasi kendaraan secara mandiri ke tempat-tempat.
Yang lebih tinggi ataupun ke tempat yang sudah mulai surut atau sudah tidak tergenang air banjir.
Lagi ketinggian air sendiri pada malam hari tadi mencapai 1,5 meter.
Dan ada beberapa mobil yang bahkan terendam hampir seluruh bagian bodi mobil tersebut terendam oleh banjir.
Dan rencananya pada hari ini pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan segera membangun sheet pile atau dinding turap untuk memperbaiki tanggul yang rusak.
Ada sekitar sepanjang 50 meter tanggul yang jebol.
Akibat terkena air pasang pada malam hari tadi.
Dan jika bisa saya gambarkan pada hari ini aktivitas dari warga ini masih terus melihat di sekitar lokasi banjir.
Ada dua RT yang terdampak banjir, yaitu di RT 15 dan juga di RT 16.
Serta di kawasan apartemen Pantai Mutiara yang letaknya paling dekat dengan lokasi jebolnya tanggul.
Dan kita harapkan surut dengan cepatnya.
Air pada malam sampai pagi hari ini juga akan berlangsung pada hari ini sehingga Pemprov DKI bisa segera memperbaiki dinding yang atau tanggul yang sudah rusak dengan membangun sheet pile atau dinding turap di Pantai Mutiara ini.
Dan banjir yang kali ini adalah kali kedua setelah sebelumnya juga sempat terjadi pada tahun 2013 lalu.
Oke, baik. Terima kasih Mahardika Utama melaporkan langsung dari kawasan Pluit, Jakarta Utara.